Dua pekerja migran Indonesia yang terpapar COVID varian baru asal Inggris dan Afrika Selatan telah dinyatakan sembuh dan boleh pulang kembali ke kampung halamannya.
Sebelum dinyatakan sembuh dan diperbolehkan pulang, dua pekerja migran yang sebelumnya positif COVID varian Inggris atau B117 serta Afrika Selatan B1351 dirawat selama kurang lebih 2 minggu di Rumah Sakit Larangan Indrapura.
Pasien COVID varian Inggris masuk ke RSIL pada 7 Mei 2021 dengan gejala ringan tanpa komorbid dan melewati 14 hari perawatan.
Kemudian secara klinis sembuh dengan dua kali swab negatif.
Sementara pasien yang terpapar COVID varian Afrika Selatan masuk pada 7 Mei tanpa gejala, namun dengan komorbid sehingga harus menjalani 18 hari perawatan.
Sampai 25 Mei 2021 ada 62 pasien COVID-19 di RSLI Surabaya dan di antaranya ada
34 pekerja migran yang masih dirawat.
Varian baru bisa kita lakukan penyembuhan dengan baik, pasien bisa pulang, bisa berkumpul dengan keluarganya, sehingga tidak terjadi penyebaran di Jawa Timur khususnya.
Itu yang terjadi. Sehingga kita lebih lagi tinggal menunggu hasil dari 42 sampel ini yang kita kirim harapannya, tapi tetap sudah kita tangani.
Isolasinya ditambah 2 kali PCR negatif.